Oh iya, makasih ya buat suratnya.
Siti udah baca.
Aduh, Siti, saya minta.
Surat itu sebenarnya bukan dari saya.
Aku jawab dengan jujur, Mas.
Aku gak kenal Lady.
Mas, aku mungkin lagi ada di parkiran.
Mas yang lihat dengan.
Mata kepala Mas sendiri.
Kalau kamu ngobrol sama tukang parkir itu.
Anak buahnya Lady.
Apa perlu Mas panggil kemari tukang parkir itu?
Biar kamu tidak bisa.
Tidak bisa menyangka lagi.
Cukup Mas marah-marah seperti itu.
Mas bentak-bentak aku.
Mas sudah tua, Mas.
Mungkin mata Mas yang salah.
Mungkin aku di parkiran.
Mungkin aku lagi di jalan.
Tapi aku gak kenal sama Lady atau siapa pun, Mas.
Rabun kali mata Mas.
Mas sudah tua.
Kayak gitu. Susah.
mas udah rabun
Bukan gitu maksud aku.
Kamu menghina intelektual, Mas.
Saya akan ceraikan kamu.
Saya akan ceraikan kamu.
Astagfirullahaladzim, Be. Aduh, kamu sih tadi pakai acara.
Marah-marah malah jadi pingsan lagi. Aduh.
Begini kan? Aduh, Ya udah bawa ke kamar dulu, bawa ke kamar dulu, tenang dulu. Ini pingsan.
Aduh, Bantu, bantu. Jangan ditarik gitu, panggil dia, panggil dia. Bio. Ngapain manggil dia? Ya.
Habis panggil siapa lagi kalau kayak gini mah? Nggak ada nyolong gimana sih? Mama. Ih, aduh berat ditaruh. Aduh, pelan pelan pelan pelan. Oh my God. Nggak pegel, nggak pegel, pegel. Dio, Dio, Dio, Dio. Aduh, aduh, pusing, pusing. Dio, kamu mendingan turun daripada kakak tambah marah ngeliat muka kamu.
Banget, turun, turun, turun. Aduh, pusing. Mama, mama, mama, telepon ambulan, telepon rumah sakit, telepon siapa aja, Ma. Ma, telepon. Mana handphone?
Adriana. Ma telepon, Ma. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Kamu mau telepon ambulan? Gak usah, gak usah. Lah, Ma, kalau dia kenapa-napa gimana? Ya udah, kalau kenapa-napa ya emang dari tadi kan kita
Nemuin Be udah kayak begini, udah pingsan. Terus mau diapain lagi? Jadi kan kita bisa bilang.
Udah seperti ini. Dan kalau ada apa-apa sama B, jadi kita nggak disalahin. Lagi pula kalau.
Be bisa survive, itu berarti dia emang masih ada umurnya.
Tapi kalau enggak make it, berarti emang udah takdirnya, mau gimana lagi?
Oh iya, Bi. Kita kan belum ngasih tau papi ya kalau sekarang kita udah di apartemen.
Aduh, nanti papi bingung lagi. Surti juga lupa, Non, ngasih tahu Non. Ya udah sekarang.
Non telepon aja dulu tuannya ya. Iya, benar-benar. Aku coba telepon papi dulu deh. Siapa tahu papi mau buka di sini.

Duh.
Ampun, ini.
Udah. I can find it.
Anak natchkal. Iya, terima deh.
Gak tau kalau mencium bau anak nakal aku pengen ngerjain dia. Angkat, gak usah ngomong. Iya, ini mau.
Kenapa anak nakal?
Mana? Mau tau aja sih lo.
Oke, gue kasih tau ya.
Lagi di kamar mandi, oke?
Lo gak usah bohongin gue deh.
Gue memang disuruh sama papi lo.
Kalau ada telepon dari siapa pun.
Terutama dari Reva.
Gitu katanya. Ya udah gue angkat.
Gue disuruh papi lo nanyain.
Kenapa lo tiba-tiba keluar dari rumah?
Menurut lo apa gue bilang aja ya?
Kalau gue usir lo dari rumah.
Biar dia kena serangan jantung.
Kalau lo sampai berani ngelakuin itu.
Kalau gue berani emangnya kenapa? Hah?
Capek banget lo.
Mama yakin.
Pasti si Reva sekarang lagi sport jantung.
Iya dong, Ma.
Kayak dua lalat.
Habis kita tepok-tepokin ya.
Ini Bapak alhamdulillah bawain tajil buat Naboy maupun teman-teman.
Tapi dimaafin gak banyak.
Makasih banyak, Pak.
Bukannya di masjid ini nggak sediain takjil ya, Pak ya?
Saat ini kan ada Naboy dan teman-temannya.
Bapak bersama warga inisiatif untuk meramaikan masjid.
Makasih ya, Pak ya.
Yaudah, Papa pamit ke dalam.
Makasih ya, Pak, takjilnya.
Makasih banyak ya, Pak.
Lumayan. Waalaikumsalam.
Makasih ya buat suratnya.
Siti udah baca.
Oh, aduh Siti, saya minta maaf ya.
Surat itu sebenarnya bukan dari saya.
Tapi dari teman saya namanya Dado.
Maaf ya Siti ya, sebenarnya waktu ketemu sama Siti saya mau kasih tahu.
Cuman pas Babe Siti-nya dateng, ya saya jadi lupa mau ngasih tahu ke Siti.
Oh iya, ini ada sedikit takjil buat Bang Boy sama teman-teman.
Alhamdulillah, kasih.
Jadi ngerepotin.
Makasih ya. Oper-operan jadinya. Kayak estafet.
Ini juga ada.
Makasih ya. Oh iya.
Ya udah kalau gitu kita pamit dulu ya. Assalamualaikum.
Si Alex pasti lagi gempor sekarang kedorong motornya.
Yang ada pasti perutnya lapar lagi tuh, men.
Lagian juga itu anak kayak bocah ya.
Ngomongnya puasa depan omanya ternyata.
Siapa sih yang kempesin ban motor gue?
Berani mati banget tuh orang.
Apa ini gara-gara
Orang tuanya.
Itu Allah akan bales kontan, sayang.
Masih pakai acara nyumpahin segala.
Nah, ini kejadiannya kan.
Masih kuat nggak norong motor cinta lo?
Kasian banget ya cucu oma.
Eh, jadi ini kerjaan lo, ha?
Lu jangan patah semangat ya, Lex.